Di tengah kewaspadaan terhadap wabah virus corona,
Para petugas medis di Situbondo, Jawa Timur justru keluyuran.
Membawa mobil ambulans Puskesmas Suboh ke pusat belanja pada jam kerja Kamis siang.
Mereka sempat dikejar karena tidak mengindahkan saat diminta menunggu petugas.
Dari Badan Kepegawaian Daerah setempat.
Setelah dimintai konfirmasi.
Ternyata mereka adalah rombongan ASN Dinas Kesehatan UPT Puskesmas Suboh.
Ya ke KDS belanja.
Setelah kita konfirmasi dengan kepala puskesmas.
Jawabannya kepala puskesmas itu malah tidak bertanggung jawab.
Karena diperintah ke dinas, bukan ke KDS.
Selain itu, petugas Satpol PP merazia ASN yang berkeliaran pada jam kerja.
Tanpa surat tugas.
Para ASN yang terjaring pun harus memberi surat pernyataan bermaterai.
Mereka akan menjalani proses pengkajian pelanggaran disiplin ASN.
Jika melakukan pelanggaran berat,
Para ASN itu terancam terkena penurunan pangkat dan penghapusan tunjangan.